Pak Riki ini adalah tersangka.
Karena dia telah membantu Bu Elsa kabur.
Pak Riki akan diproses sesuai hukum.
Dan nanti setelah kondisinya stabil,
Akan kami pindahkan ke sel tahanan.
Tapi di belakang aku.
Kamu menyimpan begitu banyak kebusukan.
Dan bodohnya aku percaya.
Bahkan sampai menikahi kamu, Elsa.
Tapi dia sendiri yang menceritakan ke aku.
Dan dia bilang sama aku untuk merahasiakan itu.
Itu semua karena.
Karena anak yang dikandung Mbak Andin itu anaknya Roy.
Nindi juga udah meninggal.
Tapi Mbak punya harga diri.
Dan Mbak bersumpah kalau Mbak tuh gak pernah selingkuh.
Jadi gini sayang.
Tadi itu aku nggak sengaja nabrak orang.
Dan jadi semuanya bermasalah.
Dia minta uang.
Akhirnya ya aku mau bayar dia aja.
Mungkin itu kali yang dilihat sama Kak Rafael.
Kamu itu benar-benar.
Mau sampai kapan kamu bohong terus?
Kamu gak capek?
Aku aja capek dengerin kamu bohong.
Aku gak cari susu sama.

Aku cuma butuh waktu sendiri, Nino.
Kami akan membawa Ibu Elsa ke kantor polisi.
Atas laporan dari Bapak Aldebaran.
Dan bukti-bukti yang sudah ada.
Atas kasus pembunuhan.
Yang terjadi 4 tahun yang lalu.
Bu Elsa, sekarang ikut kami.
Aduh, bikin kaget ya Papa.
Udah, biarin Nino tenangin dirinya dulu ya.
Pagi, Pak Riki. Bagaimana keadaan Bapak hari ini?
Pak Dokter, tolong dicek kondisi Pak Ricky.
Pak Riki, saya cek dulu lukanya ya, Pak.
Saya cuma mau ketemu Elsa.
Sebentar, Pak, boleh saya lihat?
Di bagian sini.
Luka bekas operasi Pak Riki masih basah, Pak.
Dan ini berisiko infeksi.
Gue harus ketemu dan lihat sendiri.
Kapan kira-kira Pak Riki bisa dibawa keluar dari rumah sakit?
Seharusnya tidak lama lagi kondisi Pak Riki akan segera stabil.
Setelah itu, Pak Riki bisa menjalani pemeriksaan.
Dan bisa segera keluar dari rumah sakit.
Ini ada apa ya, Pak?
Barusan kami dan Pak Dokter mengecek kondisi Pak Riki.
Dan ternyata lukanya masih basah.
Pak Riki ini adalah tersangka.
Karena dia telah membantu Bu Elsa kabur.
Pak Riki akan diproses sesuai hukum.
Dan nanti setelah kondisinya stabil, akan kami pindahkan ke sel tahanan.
tidak ada yang bisa diberikan kepadanya

tidak ada yang bisa diberikan kepadanya

tidak ada yang bisa diberikan kepadanya

Bu Elsa? Bu Elsa? Bu? Ini
Makan paginya. Bu Elsa? Bu?
Elsa? Badannya panas.
Saya langsung berangkat ya.
Kamu semangat ya kerjanya.
Kamu juga semangat ngajarnya ya.
Oh ya Mas, aku boleh ke rumah papa sama mama nggak?
Apalagi dengan kondisi mama pasti lagi down juga karena Elsa.
Ya udah gak apa-apa. Diantar Pak Yongki ya.
Pak, hati-hati di jalan ya.

ya udah aku mau ke rumah
ya udah aku mau ke rumah

bu elsa saya suntik ya

Kalau nggak mau diobatin, nanti sakitnya semakin parah loh, Bu Elsa.
Saya suntik ya sekarang.
Saya suntik ya. Saya nggak mau.
Saya nggak mau sembuh.
Kalau Bu Elsa nggak mau disuntik,
Saya berikan obat aja kalau gitu ya.

sebentar saya siapin obatnya dulu
Ini obatnya Bu Elsa.
Tolong diminum sekarang ya.
Ibu Elsa minum obatnya ya.
Saya nggak mau.
Suami saya juga nggak peduli sama saya. Saya nggak mau.
Kalau nggak mau minum obat,